Tim nasional sepak bola U22 kalah melawan Bali United pada pertandingan uji coba di Stadion Kapten I Wayan Dipta, Gianyar, Bali, Jumat malam.
Namun pelatih Timnas U22 Luis Milla menyebut progres permainan anak asuhnya terus meningkat.
Mengakhiri training camp di Pulau Dewata, Timnas Indonesia U22 melakoni uji coba melawan Bali United Jumat malam di Stadion Kapten I Wayan Dipta Gianyar, Bali.
Pada babak pertama, kedua tim bermain dengan tempo lambat. Sejumlah peluang diperoleh, namun eksekusi akhir keduanya sama-sama kurang maksimal.
Memasuki babak kedua, pelatih timnas U22 Luis Milla mengganti ke-11 pemain dengan tenaga baru, di antaranya Ezra Walian, Ryuji Utomo, dan Gian Zola.
Bali United juga memasukkan pemain inti dan pemain asing termasuk penyerang Silvano.
Pada menit ke-68, striker kebangsaan Belanda tersebut sukses mengonversi umpan Irfan Bachdim.
Skor 1-0 ini bertahan hingga peluit panjang berbunyi.
Pelatih Luis Mia mengaku masih banyak pekerjaan rumah yang harus diselesaikan.
Meski demikian, pelatih asal Spanyol ini menyebut progres permainan anak asuhnya terus menunjukkan peningkatan seperti dalam hal kerjasama tim dan komunikasi.
Nandang Risade Astika, Gianyar.